Gunung api Anak Krakatau yang berada di perairan Selat Sunda kembali mengalami erupsi Kamis pagi dengan melontarkan abu vulkanik setinggi 3 km dari puncak kawah.
Kemudian Kamis siang kembali erupsi melontarkan abu vulkanik setinggi 1 km.
Tinggi kolom abu Gunung Anak Krakatau teramati kurang lebih 3 km dari atas puncak kawah.
Dari pengamatan visual CCTV yang berada di Kepulauan Krakatau, Gunung Anak Krakatau menyemburkan abu vulkanik yang berwarna kelabu ke udara dari puncaknya.
Aktivitas kembali teramati Kamis siang, erupsi Gunung Anak Krakatau terjadi kembali dengan tinggi kolom abu teramati kurang 1000 meter di atas puncak.
Kondisi Gunung Anak Rakatau masih berstatus waspada pada level 3 siaga.
Masyarakat dan wisatawan tidak diperbolehkan mendekati kawah dalam radius 5 km dari posisi kawah.